TNI Angkatan Udara menggelar gladi bersih atraksi pesawat tempur yang akan tampil di upacara Hari Kemerdekaan 17 Agustus nanti.
Pesawat tempur jenis Sukhoi Su-27 dan F-16 akan melakukan atraksi memukau yang disaksikan Presiden dan tamu-tamu negara.
Ada 9 pesawat tempur yang nantinya akan terlibat dalam Flypast 17 Agustus 2017 mendatang.
Tetapi dari 9 pesawat hanya 6 pesawat yang nantinya akan tergabung dalam formasi Bombers yang akan melintas di atas langit Monas.
Enam pesawat yang terdiri dari tiga pesawat tempur jenis Sukhoi Su-27 dan Su-30 serta tiga pesawat tempur F-16 buatan Amerika.
Akan melakukan atraksi pada pukul 10 pagi di atas Istana Negara dan kawasan Monas 17 Agustus nanti.
lima belas agustus para penerbang pesawat
Pesawat tempur dari Skuadron 16 Pekanbaru dan Skuadron 11 Makassar yang terpilih melakukan simulasi atau gladi bersih terakhir dari landasan militer Halim Perdana Kusuma.
Enam pesawat akan membentuk formasi V yang terbang dengan ketinggian hanya 200 kaki di atas puncak Monas.
Tiga pesawat F-16 berada di barisan depan, sementara tiga Sukhoi buatan Rusia berada di belakangnya dengan selisih waktu 6 detik saja.
Kemudian, keenam pesawat melakukan manuver memecah formasi sebelumnya sambil mengeluarkan asap putih.
Yang terlibat sementara ini sesuai briefing dan gladi yang kemarin adalah 6 pesawat yang terbang di atas.
Untuk manuver dan bentuk flypass itu adalah kewenangan dari koordinator demo udara, dalam hal ini adalah ASOP Koop AU1.
Salah satu penerbang yang akan terlibat adalah Letnan 1 Penerbang Nehemia Anang.
Pilot kelahiran Yogyakarta 28 tahun lalu ini sudah menempuh lebih
Dari 1.000 jam menerbangkan pesawat tempur F-16.
Menurut Anang, ada kesulitan tersendiri melakukan flypass di kota Jakarta yang langitnya cenderung berkabut.
Selama gladi bersih ini sementara tidak ada kendala.
Hanya yang di Jakarta ini, posisi di Jakarta memang identik dengan hazy, di low level hazy.
Sehingga akan menyulitkan para penerbang, para pilot untuk melihat trek yang akan dilaluinya.
Sehingga harus off dengan trek yang sudah dilalui.
Sudah dilatihkan, sudah di planningkan dari awal harus melewati apa.
Checkpointnya apa, sehingga itu yang jadi concern para penerbang saat terbang.
Seperti tahun-tahun sebelumnya, aksi pilot-pilot pesawat tempur ini akan disaksikan oleh Presiden dan para perwakilan negara-negara tetangga.
Mahardika Utama, Jakarta.